Good morning, masih bersama Anda, warga Kampung Malang, Gang 5 Surabaya, Jawa Timur.
Selasa pagi digegerkan dengan meninggalnya ibu di kamar kos sambil memeluk bayinya.
Ya, tangisan bayi yang dari subuh hingga pukul 7 pagi ini.
Akhirnya membuat warga mendobrak pintu kamar kos dan mengevakuasi jasad sang ibu.
Sementara bayinya dirawat oleh tetangganya.
Warga Kampung Malang Selatan, Gang 5 Surabaya curiga dengan tangisan tanpa henti bayi berusia 7 bulan.
Di sebuah kamar kos sejak subuh hingga pukul 7 pagi.
Warga pun kemudian melihatnya dari jendela kamar kos.
Tak disangka, mereka melihat sesosok ibu muda yang sudah tak bernyawa.
Tragisnya, saat ditemukan, sang bayi terus memeluk jasad ibunya sambil menangis.
Peristiwa ini lantas dilaporkan warga ke polisi.
Untuk mengetahui penyebab meninggalnya ibu yang diketahui bernama Ayudia tersebut,
Tim Inafis Polrestabes Surabaya langsung melakukan olah TKP.
Hasil pemeriksaan sementara, Ayudia tewas diduga karena sakit.
Sementara sang balita langsung diserahkan ke tetangganya untuk dirawat.
Ayudhya Satria Utami merupakan warga Karangturi, Gresik.
Di Surabaya ia tinggal berdua bersama bayinya karena suaminya bekerja di Bali.
Untuk menghidupi bayinya, ia bekerja sebagai pramusaji di sebuah rumah makan.
Saat bekerja, bayinya dititipkan ke tetangganya.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.